Setiap anak yang terlahir ke dunia adalah karunia dari Tuhan.
Harus dijaga dan dirawat.
Ayah dan ibu adalah pelita kehidupan mereka.
Namun tak semua anak beruntung memiliki orang tua yang lengkap untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Manusia diberikan rasa welas asih oleh Yang Kuasa agar bisa saling memberi bagi mereka yang kurang.
Good Life Society menjadi penebar asih bagi dia yang yatim dan papa.

Yuki Wirabagia adalah anak muda dengan jiwa sosial yang tinggi.
Pria kelahiran 19 November 1987 ini mendirikan komunitas yang memiliki harapan mulia, yaitu Good Life Society.
Sejak duduk di bangku kuliah, Yuki sudah berkecimpung dalam kegiatan sosial.
Energi positif untuk membantu sesama berhasil ia tularkan ke para relawan yang kemudian bergabung dalam Good Life Society.
Kini, Good Life Society memiliki 261 anak asuh yatim duafa yang tersebar di kota Jakarta, terutama di daerah Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Komunitas Good Life Society terbentuk pada tahun 2000.
Komunitas ini berawal dari gabungan sejumlah komunitas hobi.
Yuki sendiri hobi bersepeda bersama kawan-kawannya.
Melalui hobi inilah, kemudian Yuki mengajak teman-temannya.
Untuk aktif menjalankan enam pilar gaya hidup.
Keenam pilar tersebut adalah tidak merokok, tidak minum alkohol, tidak melakukan hubungan seks sebelum menikah.
Tidak melakukan kekerasan, tidak membuang sampah sembarangan.
Keenam pilar tersebut getol dikampanyekan Yuki saat bersosialisasi dan berkumpul bersama relawan komunitas.
Secara perlahan, keenam pilar gaya hidup Good Life Society ini pun sukses dijalankan.
Oleh para relawan komunitas.
ternyata bernama sosialistothsice operator sana memang sudaherah untuk sesuau dengan desa menjadi sosial proyek utama
Sementara sebenarnya tetap bisa.
Walaupun mungkin beberapa udah memilih, gue udah nggak ngelakuin itu.
Nah, akhirnya dialihin ya, udah deh kalau gitu fokusnya jalanin hobi masing-masing.
Tapi di hobi ini kita jalanin 5, 6 pilar ini.
Yuki mengakui proses perubahan teman-temannya untuk melaksanakan enam pilar gaya hidup tidaklah mudah.
Namun yang terpenting, tiap relawan yang ingin berubah harus mendapatkan dukungan.
Serta harus diterima layaknya keluarga agar mereka tak putus harapan.
Komitmen yang dilakukan Yuki pun mampu menyentuh hati para relawan.
Jadi pertama-tama sebenarnya awal mulanya itu kenal sama Pak Yuki dulu.
Kebetulan memang kita sama-sama senang sepeda.
Sama-sama senang sepeda memang udah lama ya.
Udah dari tahun awal-awal kita kenalan udah senang sepeda.
Nah, kemudian dari situ Pak Eko ya.
Bisa dibilang mengenalkan lah ke Good Life Society.
Lo mau nggak nih ikut dengan komunitas kita?
Nah, ternyata saat ikut komunitasnya.
Ternyata ada juga nih jalan menuju kebaikan diajaknya ke situ.
Nah, jalan menuju kebaikannya apa?
Ya ternyata menjadi relawan.
Kampanye Yuki dalam mensosialisasikan enam pilar dan peduli anak yatim duafa.
Tak hanya di komunitas sepeda, namun juga komunitas badminton.
Yuki mengatakan kampanye melalui komunitas hobi lebih efektif.
Dan diterima oleh para anggota komunitas.
Orang-orang yang kemudian diajak bergabung oleh Yuki pun mengakui.
Bahwa menjalankan enam pilar dan aktif di kegiatan sosial.
Memberikan perubahan hidup yang luar biasa.
Bergulirnya waktu perjalanan saya selama di yayasan inilah.
Banyak hal yang saya dapetin.
Transformasi-transformasi yang saya dapetin di sini.
Akhirnya saya bisa mendapatkan hal yang luar biasa di yayasan.
Sehingga saya mau all out untuk yayasan ini, untuk jadi relawan tanpa kita dibayar.
Apalagi ngeliat backgroundnya, waduh luar biasa, sehat banget nih.
Sisi lain kita punya mengkampen juga untuk membantu anak yatim.
Pengalaman itu yang mungkin di saat orang bisa ngebantu, kita merasa jauh lebih wah manfaat.
Apalagi saya pribadi ya alhamdulillah.
Tapi di saat saya bisa mengeluarkan lebih, ya bisa istiqomah.
Ya, itu hal yang mungkin membuat saya lebih all out lagi di yayasan.
Karena apa? Saya di sini banyak pelajaran saya dapat.

Ketika Yuki dan relawan Good Life Society menduduki posisi pengurus di Yayasan Bangun Kecerdasan Bangsa.
ada lagi tuh sejak di dua ribu sembilan belas ke dua ribu dua puluh

Kita udah mulai, sorry, di 2015.
Kan kita mulai ada semacam usulan untuk peremajaan.
Kerjaan struktur di pengurus yang tadinya senior-senior ini diganti sama.
Kita anak muda. Nah, akhirnya bisa mulai lari.
Membawa namanya jadi Pak, ada badan hukumnya ya, yayasan, mulai ngebuka kerjasama untuk penyaluran CSR atau.
PKBL dari perusahaan-perusahaan. Nah, di 2019 itu sempat ada kontrak dengan satu perusahaan itu.
Ngebuka taman baca di daerah Muara Gembong. Nah, di situ doang kita kaget tuh. Padahal kita mikirnya kan
Penerima manfaatnya ini nanti anak-anak nelayan. Ternyata titik itu doang 383 anak. Itu kita kagum.
Banget deh. Alhamdulillah kontraknya diperpanjang nih. Kemarin habis di Agustus terus September 2020 minta.
Diperpanjang sampai 2021. Nah, jadi kalau ditanya binaan ya lumayan sih, lumayan banyak. gitu. Jadi Bisa dibilang lebih dari 500 lah ya? Lebih dari 500.
Selain program Mandirikan Yatim, salah satu program rutin Yayasan Bangun Kecerdasan Bangsa.
Selama 3 tahun terakhir adalah khitanan massal dengan jumlah peserta hingga 50 anak yang berasal.
Dari keluarga duafa. Duki menjelaskan, dengan payung yayasan, usahanya bersama relawan untuk
Membantu sesama menjadi lebih mudah. Kita akan bisa beraktivitas dengan lancar nantinya gitu. Yuki selalu yakin, barang siapa sering. Semoga kita
Berbuat baik, maka kebaikan pula yang akan datang ke dalam hidupnya.

Kebanggaan tersendiri gitu ketika mereka sudah bisa.
Al-Quran, kemudian sudah bisa menghafal Al-Quran. Nah, itu buat saya.
Membantu anak yatim duafa tak cukup hanya dengan memberikan santunan saja.
Yayasan juga harus memiliki program pendidikan agar mereka tumbuh menjadi.
Individu yang berkarakter dan beriman.
Sejak usia dini, sejumlah anak mengikuti kelas Taman Pendidikan Al-Quran dan Hafiz secara gratis.
Di kantor Yayasan Bangun Kecerdasan Bangsa, Pasar Rebo, Jakarta Timur, kelas TPQ dan Hafidz digelar selama 4 hari selama satu minggu.
Metode yang diajarkan menggunakan Iqra, di mana peserta didik tidak dituntut mengeja, namun langsung membaca Al-Quran.
Relawan pengajar TPQ yang juga seorang hafiz, Ustadz Abdul Aziz mengungkapkan, mengajar anak-anak yatim duafa memiliki kebanggaan tersendiri dibanding mengajar di tempat lain. Menurutnya, anak-anak yatim duafa memiliki kemandirian yang lebih dibanding anak-anak lainnya.
Alhamdulillah dengan menggunakan metode Iqra itu mereka bisa cepat bisa ya untuk membaca Al-Quran. Karena buat saya ya ada kebanggaan tersendiri gitu loh ketika mereka sudah bisa membaca Al-Quran, kemudian sudah bisa menghafal Al-Quran.
Selain mengaji, para relawan Good Life Society juga mengajarkan pendidikan karakter dan kreativitas kepada anak-anak yatim duafa di level PAUD.
Salah satu cara mengembangkan kreativitas yang diajarkan di Rumah Belajar Kita adalah kelas mewarnai.
Salah satu relawan pengajar, Joko Prasojo menjelaskan, saat ini ada 361 anak yang mengikuti kelas Rumah Belajar Kita, yang tersebar di 8 titik dan 4 lokasi taman baca.
Kelas belajar digelar serentak di 8 titik sebanyak 2 kali sebulan, setiap hari Minggu mulai pukul 10 pagi hingga 12 siang.
Yang diajarkan itu yang pertama adalah pendidikan karakter dan kreativitasnya.
Jadi adik-adik di sini belajarnya bukan belajar seperti di sekolah, tapi belajar bagaimana mereka mengembangkan kreativitas.
Seperti mewarnai, seperti membuat prakarya, ataupun mereka bisa akhirnya berani untuk bisa membaca puisi di depan seperti itu.
Jadi kita lebih mengedepankan tentang karakternya seperti itu.
Jadi kita ada pengelompokan kayak misalkan umur di bawah 6 tahun seperti ada yang PAUD, seperti itu kita masih mengajarkan gambar dan mewarnai. Ketika SD.
Itu kita berikan seperti hitung-hitungan yang mudah, dan jika ada yang SMP itu kita bisa ajarkan bagaimana dia membaca buku dan akhirnya dia bisa merangkum buku tersebut, isi ceritanya apa.
Dan juga dia bisa.
Akhirnya menjelaskan isi buku tersebut.
Afina Fadilah, gadis berusia 18 tahun ini adalah salah satu anak yatim duafa yang sudah merasakan program Mandirikan Yatim oleh Good Life Society.
Pada tahun 2019, Vina mengikuti program pelatihan keterampilan wirausaha yang digelar oleh Good Life Society.
Para relawan pengajar memberikan pelatihan kepada Vina.
Bagaimana membuka toko daring, penawaran produk, dan cara pendistribusian barang melalui ekspedisi.
Vina diajarkan bagaimana berwirausaha dengan baik dan bagaimana mendapatkan keuntungan melalui peningkatan omset penjualan.
Dengan bekal pelatihan wirausaha daring, Vina pun kemudian memberanikan diri memulai usaha pembuatan daftar riwayat hidup atau kurikulum vitae.
Kemampuan Vina dalam mengoperasikan Microsoft Word.
Dimanfaatkan untuk membuka jasa pembuatan CV.
Selain membuka jasa pembuatan CV, Vina juga berjualan salad buah dan cheesecake secara daring.
Pada saat itu kan saya habis dari pelatihan itu sampai rumah saya pikiran bagaimana cara menghasilkan duit. Nah,
Saya pertamanya tuh kayak ragu gitu Kak caranya.
Nah, ada dari kakak-kakaknya coba.
Nah, saya kan bisanya kayak di Word gitu.
Nah, awalnya saya ke CV dulu, Kak.
Cara-caranya saya lihat di YouTube dulu.
Nah, terus habis itu, habis dari CV itu, Kak.
Saya membuka toko di Tokopedia.
Nah, itu diajarin sama Kak Ivan juga.
Cara membukanya gimana.
Terus cara berjualannya, cara posting barang-barangnya di Tokopedia juga.
Nah, awalnya sepi, Kak.
Kayak nggak ada yang mau gitu kan.
Terus saya mencoba.
Kayak bikin dulu lah buat contoh gitu kan.
Terus saya share.
Alhamdulillah ada yang ada.
Ada yang mau?
Nah, pertamanya itu ada 6 orang, Kak.
Saya hargain 10.000.
Nah, alhamdulillah dapat sehari 60.000, Kak.
Tak jauh berbeda dengan Vina.
Pelajar berusia 18 tahun ini pun merasakan manfaat besar setelah mengikuti.
Pelatihan wirausaha daring.
Dari pelatihan tersebut, Bayu kemudian terinspirasi untuk membuka jasa editing di sosial media.
Bayu mengaku belajar mengedit menggunakan piranti lunak Adobe Premiere dan YouTube secara otodidak.
Kemauan dan tekadnya yang kuat membuat dirinya cepat belajar menguasai piranti lunak Adobe Premiere.
Bayu menawarkan jasa editing sebesar 300 ribu.
Ratus ribu rupiah per proyek yang dikerjakan.
Banyak banget sih kayak.
Karena kan selain dari dapet temen, relasi juga ada.
Kita jadi tahu dasar-dasarnya gimana online shop kita mulai gitu.
Terus dari analisis pasarnya sih yang paling penting sih itu.
Karena kita nggak tahu target pasar kita mau ke siapa atau apa gitu.
Saya ngelihat sih dari itu ya, untuk mahasiswa-mahasiswa baru yang sekarang ya.
Mereka mau ngerjain tugas, cuman terhalang karena mungkin mereka nggak bisa ini, nggak bisa itu.
Jadi saya inspirasinya ya bikin ini tadi, video editing itu.
Saya mulai nyoba-nyoba ke teman bilang, pertama dari teman dulu.
Saya tawarin, lu mau ngedit gak atau apa gitu? Iya boleh, ke gue ya tapi ya gitu. Jadi gitu. Jadi terus awalnya dari teman, kemudian saya ke Twitter. Program mendirikan yatim memang menjadi program utama.

Mereka mau buka konveksi kah, entah mau kerja di konveksi kah. Memandirikan anak yatim duafa bukanlah pekerjaan mudah. Yayasan
Pendidikan formal tak terfasilitasi. Contohnya, keterampilan.
Mereka akan dilatih selama 3 bulan untuk belajar dasar-dasar menjahit.
Mulai dari teori menjahit, proses mengukur, membuat pola, memotong, sampai menjahit menggunakan tangan.

Gitu. Apa namanya, supaya mereka punya keahlian yang lain gitu, karena kan untuk kerja itu susah gitu, bisa untuk ke depannya itu gimana, untuk bangun usaha mungkin ya gitu, dari mulai keahlian yang.
Kita udah pelajarin sekarang. Gratis, 3 bulan. 3 bulan ya? Iya, cuman seminggu Senin sampai Kamis aja. Awal-awal susah, ngejahitnya pakai mesin jahit juga masih bingung, terus lama-lama ya jadi.
Jadi bisa.
Iya. Mungkin kalau baju sendiri bisa, tapi nggak rapi.
Menurut saya program ini untuk membantu sih untuk orang-orang yang mungkin kurang punya keahlian tentang jahit.
Jadi bisa menambah keterampilan mereka di bidang ini.
Selain memberikan pelatihan, yayasan dan komunitas juga menyediakan wadah belajar dan praktek.
Untuk meningkatkan kemampuan berbisnis, Yulia Ernita, salah satu relawan menginisiasi Nature Eleven.
Ia mendirikan lembaga ini bersama enam relawan lainnya.
Eleven berdiri pada tahun 2019, berada dalam pembinaan Good Life Society dan di bawah naungan Yayasan Bangun Kecerdasan Bangsa.
Nature Eleven menjual produk produk organik seperti beras merah, beras hitam, beras coklat, gula jawa, jahe, dan garam Himalaya.
Nature Eleven menerapkan prinsip zero waste dalam mengurangi sampah plastik sesuai kampanye Good Life Society.
Pada masa pandemi, proses pelatihan kepada anak yatim duafa dilakukan secara virtual.
Memberdayakan anak yatim itu adalah salah satunya. Kan dari misi Mandirikan Yatim itu membuat mereka mandiri gitu.
Meskipun mereka yatim, tapi mereka kan bisa mandiri gitu kan.
Jadi kita membentuk ekosistem bisnis ini adalah satunya untuk memandirikan mereka.
Jadi kita mencetak business owner gitu.
Dengan mereka mandiri, mereka bisa.
Apa namanya, salah satunya mendukung perekonomian Indonesia juga ya gitu.
Membentuk UMKM kecil, terus habis itu akhirnya menjadikan ekosistem bisnisnya lebih besar.
Pelatihannya itu salah satunya adalah marketplace gitu kan.
Karena sekarang semua orang udah beralih ke digital, jadi kita lebih ke pelatihan langsung itu adalah marketplace.
Terus habis itu nge-branding produk, foto produk.
Terus bikin.
Deskripsi produk dan konten produk lainnya.
Pemasaran lewat Instagram juga.
Hingga kini, Nature Eleven telah memberikan pelatihan kepada 50 anak yatim duafa.
Para relawan pun kerap memberikan pendampingan dan pembinaan kepada peserta latih.
Pembinaan untuk memantau apakah anak yatim duafa yang ikut pelatihan sudah mampu menghasilkan secara nominal.
Serta mengatasi kendala marketplace untuk mencari pangsa pasar produk.
Pelatihan kemandirian ini ditujukan agar anak yatim duafa bisa menjadi tuan di rumah sendiri meski hanya bermodalkan toko daring.
Untuk memulai pun, jika para peserta belum menemukan produk, mereka bisa membantu memasarkan produk-produk Nature.
Pengabdian para relawan dalam membantu yatim duafa tak melulu berbentuk dana.
Mempersiapkan mereka menjadi pribadi yang cerdas dan bertalenta lebih berarti.
Menuntun mereka menjadi mandiri.
Dan memberikan peluang meski tak berada di kondisi sempurna.